Dan setelah bertemu dengan Partai Nasdem, Partai Gerindra dan PKB menanggapi hasil rapat pleno judicial review Undang-Undang Pemilu yang digelar MK Kamis pagi.
Dalam kesempatan ini kedua partai tegas meminta kepada MK untuk mendengarkan suara mayoritas di DPR RI.
Ditemui di Sekretariat Bersama Gerindra PKB, Ketua Harian DPP Gerindra menegaskan sikap 8 partai di DPR RI sejalan dengan pemerintah yang tetap mendukung sistem proporsional terbuka.
Dalam kesempatan ini Wasekjen PKB Syaiful Huda juga menambahkan.
Pihaknya meminta kepada Mahkamah Konstitusi untuk mendengarkan mayoritas suara di DPR RI.
Dari 9 partai politik yang duduk di bangku parlemen, hanya PDI Perjuangan yang tidak setuju dengan sistem pemilu proporsional terbuka.
Rencananya dalam waktu dekat, 8 partai yang mendukung sistem pemilu proporsional terbuka akan menggelar pertemuan di sekretariat bersama Gerindra PKB.
Pendapat pemerintah pada hari ini dengan bulat.
Menyatakan bahwa pemerintah mendukung sistem proporsional terbuka.
Nah, oleh karena itu tadi perwakilan 9 partai yang ada di MK.
Di mana di situ ada 8 partai yang menyatakan keinginan proporsional terbuka, itu tentunya sama dengan pendapat dari pemerintah.
Oleh karena itu dalam waktu dekat, dalam waktu tidak lama lagi,
Ini 8 partai.
Kita akan ajak membicarakan teknis detailnya bertempat di sini untuk kemudian kita merumuskan langkah-langkah berikutnya.
Ya, prinsipnya saya kira kita berharap MK mempertimbangkan mayoriti fraksi di DPR dan itu menjadi sikap DPR.
Meminta supaya terbuka.
Karena kami sebagai pelakunya gitu.
Pelakunya. Jadi saya kira perlu dipertimbangkan oleh MK.